Bangunan ruko di Jalan Brigjen Katamso, Slipi, Jakarta Barat yang ditempati gerai minimarket roboh pada pukul 9.20 waktu Indonesia Barat.
Menurut Direktur Operasional Basarnas Budi Purnama, proses evakuasi langsung dilakukan.
Tidak ada korban jiwa dari robohnya bangunan tersebut.
Namun sejumlah kendaraan roda 2 hancur tertimpa bangunan.
Ada 5 orang terjebak di lantai 2 ruko.
Basarnas langsung mengevakuasi kelima orang tersebut.
Selain itu, ada 3 korban luka yang dilarikan ke Rumah Sakit Pelni dan RSUD Tarakan.
Dua orang pengemudi ojek online dan tiga warga yang berada di sekitar lokasi turut dievakuasi.
Robohnya bangunan pertama didengar karyawan minimarket sesaat setelah terdengar suara patahan dan retakan.
Di saat bersamaan, karyawan minimarket berusaha keluar bangunan untuk menyelamatkan diri.
Gudang Alfa lagi pengen benerin bagian ngisi stok lah. Nah itu pas itu bunyi keresek-keresek, saya kira kan tikus. Pas saya nengok ternyata di atap kita ini udah retak.
Kita turun, lalu kita suruh evakuasi keluar.
Udah pas 2 menit keluar semua, baru ambruk.
Petugas SAR DKI Jakarta melakukan penilaian sementara penyebab runtuhnya bangunan.
Bangunan empat lantai ini disebut mengalami pelapukan akibat rembesan air.
Itu di bagian atas itu telah terjadi banyak genangan air.
Dan tidak ada pun flood atau pembuangan air pada gedung ini sendiri.
Karena penumpukan air yang telah lama, jadi itu terjadi pengeringan dan seperti lumpur gitu.
Jadi setiap bludrain tadi itu tersumbat karena pasir tadi, karena pengeringan tadi, proses pengeringan tadi.
Jadi terbentuknya lumpur.
Jadi kemudian tadi tersumbat sehingga aliran air pun menyerap ke bagian sisi-sisi dinding.
Sehingga plafon-plafon yang di lantai 4, lantai 3 itu pun terjadinya rembesan dari atas rooftop tadi.
Petugas SAR dan Dinas Kebakaran DKI memastikan.
Tidak ada lagi orang yang terperangkap di bawah reruntuhan bangunan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca ambruknya gedung 4 lantai di Selipi, Jakarta Barat,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Adi Dwinanda di lokasi saat ini.
Selamat malam, Adi.
Apa kemudian upaya upaya yang dilakukan oleh petugas sampai dengan malam hari ini ya?
Saya lihat masih ada sejumlah upaya yang dilakukan di belakang Anda.
Untuk paling tidak mengurangi atau mencegah dampak reruntuhan ruko ini ke gedung ataupun ke masyarakat di sekitar?
Ya, selamat malam Reinhardt.
Benar sekali, tadi pagi tepatnya pukul 9 lebih 20 menit waktu Indonesia Barat.
Salah satu ruko di kawasan Slipi, Jakarta Barat, yaitu di Jalan Brigjen Katamso mengalami roboh.
Memang gedung tersebut memiliki 4 lantai, di mana lantai pertama digunakan sebagai salah satu minimarket.
Lalu lantai kedua dan lantai ketiga digunakan untuk gudang.
Dan lantai keempat digunakan untuk mes dari karyawan yang bekerja di minimarket tersebut.
Nah, untuk saat ini, untuk prosesnya, Anda dapat melihat di belakang saya bahwa proses perobohan begitu mulai dilakukan di mana para petugas yang berasal dari gabungan Damkar, lalu juga dari Basarnas dan juga Satpol PP mulai untuk memotong besi-besi yang ada di sisa-sisa bangunan yang roboh setinggi 4 lantai tersebut.
Lalu selanjutnya dirobohkan begitu.
Nah, untuk mengetahui bagaimana nanti proses perobohan.
Saya akan langsung mengajak Anda untuk berbincang-bincang bersama dengan Bapak Zaim, yaitu yang merupakan manajer teknik daripada Wahana Infonusa yang merupakan salah satu kontraktor yang disewa begitu untuk melakukan proses perobohan di gedung 4 lantai tersebut.
Selamat malam, Pak.
Bapak bisa jelaskan, Pak, nanti proses perobohan yang akan dilakukan di Gedung 44 ini seperti apa, Pak? Di sini sebenarnya kita

Hanya menjatuhkan untuk item-item atau bagian-bagian dari bangunan yang berbahaya dan kemungkinan kalau ada angin atau ada hujan akan jatuh bebas.
Kesulitannya sendiri Pak, apa Pak yang dialami dari petugas yang ada di Karena bangunan ini sudah bergerak.
Jadi kita tidak berani lewat bangunan itu, makanya kita pemadam menggunakan bronto untuk mengangkat tim pekerja kami.
Bisa dikira-kira Pak untuk prosesnya akan memakan waktu berapa lama Pak?
Sebetulnya prosesnya nggak lama, cuma persiapannya yang lama. Ini mungkin 1-2 jam juga udah selesai.
Nah, terkait untuk safety atau keselamatan begitu, tadi saya melihat bahwa ada puing-puing dari bangunan tersebut yang mungkin berjatuhan ke sana kemari begitu Pak ya.
Ini bisa dijelaskan, Pak, untuk safety-nya, mengingat ini kan posisi gedung di tepat di seberang di jalan raya, Pak.
Kalau untuk puing memang pengendaliannya cukup susah.
Karena ini sifatnya sudah runtuh, kan gitu ya. Jadi runtuhnya kita tidak bisa mengendalikan.
Tapi kita semaksimal mungkin kita mengarahkan runtuhnya ke area yang tidak berbahaya.
Dan di lingkungan di sini, untuk lingkungan yang kiri kanannya sudah dikosongkan semua.
Untuk tekniknya nanti apakah menggunakan teknik pembebanan ataukah hanya pemotongan, Pak?
Dengan pemotongan saja, karena kita sifatnya hanya memutus atau hanya menjatuhkan plat kalau dilihat di belakang yang sudah runtuh.
Terima kasih, Bapak.
Ya Reinhard, demikianlah perbincangan singkat saya dengan Bapak Zaim yang merupakan manajer teknik dari Wahana Infonusa.
Yang merupakan salah satu kontraktor yang berperan dalam perobohan bangunan di gedung 4 lantai di kawasan Slipi ini.
Mungkin hingga saat ini para korban sudah dievakuasi sejak tadi pagi dan memang ada 5 korban yang menurut informasi yang saya dapatkan tadi terperangkap.
Namun hingga saat ini sudah diamankan dan korban luka tersebut sudah dibawa ke Rumah Sakit Pelni dan Rumah Sakit Tarakan.
Namun kita masih belum mendapat informasi.
Apakah kelima korban tersebut sudah keluar dari rumah sakit ataukah masih menjalani perawatan?
Seperti itu Reinhardt, kembali ke Anda.
Terima kasih Adi Dwinanda, produser lapangan CNN Indonesia.